Jumlah pasien COVID-19 di RSUD Pasar Minggu, Jakarta Selatan terus mengalami peningkatan dalam 2 minggu terakhir.
Peningkatan jumlah pasien berasal dari klaster keluarga akibat libur panjang akhir Oktober lalu.
Untuk mengantisipasi lonjakan pasien, RSUD menambah jumlah kamar untuk isolasi pasien dan kamar ICU.
Menurut Wakil Direktur Pelayanan RSUD Pasar Minggu, Luzi Andrianti,
Keterisian tempat tidur meningkat dari 60% menjadi 75,6% untuk pasien rawat inap.
Ruangan khusus ICU pun juga penuh dari ketersediaan 80%, sekarang mencapai 98%.
Untuk mengantisipasi lonjakan kasus, kita sudah melakukan antisipasi.
Jadi yang kita lakukan adalah kita akan menambah kapasitas ruangan rawat inap kami.
Yang awalnya ruangan itu tidak diperuntukkan untuk, maksud saya belum.
Untuk ruang rawat inap isolasi kami akan tambahkan.
Jadi dalam waktu dekat ini, kalau terjadi lonjakan kasus,
Antisipasinya adalah kita akan menambahkan 48 tempat tidur untuk ruang isolasi.
Kemudian kita akan menambahkan 8 tempat tidur lagi untuk perawatan ICU.
Selain menambah kapasitas ruangan perawatan,
RSUD Pasar Minggu juga menambah sumber daya manusia.
Untuk mengantisipasi lonjakan kasus dan banyaknya pasien.
Untuk membantu penanganan melonjaknya kasus pasien positif COVID-19.
Badan Pengelola Keuangan Haji memberikan bantuan satu unit kendaraan kesehatan di sejumlah wilayah.
Pemberian ambulans dilihat dari jumlah peserta keberangkatan masyarakat terbanyak.
Untuk menunaikan ibadah haji.
Pihak BPKH mengaku menggunakan konsep dari masyarakat untuk masyarakat.
Dengan menggunakan dana haji yang disinergikan dengan lembaga amil zakat.
Dikembalikan lagi ke maslahatannya.
Pada masyarakat yang mendaftarkan haji.
Di mana presentasinya mana kawasan yang paling banyak.
Jamaah hajinya itu diberikan kepada kawasan tersebut.
Dan mudah-mudahan ini merupakan menurut saya konsep yang sangat menarik.
Karena mitra kemaslahatan ini memang benar-benar untuk kemaslahatan para masyarakat.
Dan saya kira ini kepada teman-teman yang ada di PCNU, di NU Care Lazisnu.
Dan di NU secara khususnya juga layak untuk kita cloning desain programnya.
Selain membantu masyarakat dengan pemberian ambulans,
Ke depan BPKH juga berencana meluncurkan program beasiswa, pendidikan, dan bantuan untuk UMKM.
Tim Liputan CNN Indonesia.